Kita ke informasi lain, kelompok jaringan Santoso semakin lemah.
Salah satu anggotanya, Andika alias Hilal, ditemukan tewas Rabu pagi.
Pada saat bersamaan Basri alias Bagong menyerahkan diri kepada
Aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016.
Basri tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sulawesi Tengah.
Pada Rabu sekitar pukul 16.20 waktu Indonesia Tengah.
Anggota kelompok Mujahidin Indonesia Timur dengan nama alias Bagong.
Datang dengan dikawal aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala.
Penyerahan diri Basri semakin memperlemah kekuatan kelompok sipil bersenjata ini.
Apalagi pemimpinnya, Santoso alias Abu Wardah, sudah terlebih dahulu tewas.
Basri lahir di Poso 41 tahun lalu.
Saat muda, ia gemar bermain musik rock dan banyak mentato tubuhnya.
Pada 11 Desember 2007, Basri divonis 19 tahun penjara.
Karena terlibat 17 kasus terorisme di Poso.
Dan Palu, Sulawesi Tengah.
Kasus ini termasuk mutilasi tiga siswi SMA di Poso.
Dan penembakan pendeta di Palu.
Basri kemudian lolos dari penjara 3 tahun lalu.
Dan bergabung dengan kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Kita mengharapkan Basri bisa kooperatif untuk bisa mengungkap.
Tentang kejadian-kejadian yang dilakukan oleh kelompok ini.
Kemudian ada potongan jenazah yang juga masih dicari.
Ya, harapannya kita juga bisa di samping melakukan penyidikan.
Terhadap tindakan yang bersangkutan juga akan bisa memenuhi harapan.
Para keluarga yang menjadi korban.
Sementara itu jenazah Andika alias Hilal.
Langsung dimasukkan ke instalasi forensik Polda Sulawesi Tengah.
Jafar Gebua, Palu.
Sementara itu, Satuan Kepolisian RI lewat Satgas Tinombala.
Menangkap Basri, salah satu pemimpin kelompok Santoso.
Yang masuk dalam daftar pencarian orang kasus terorisme yang ada di Poso.
Ya, Basri ditangkap di Sektor 1 Poso, Sulawesi Tengah pada Rabu.
September pagi dan saat ini Basri sedang dalam pemindahan dari Poso ke Palu.
Basri yang merupakan target nomor 2 penting setelah Santoso.
Berhasil ditangkap oleh Satgas Operasi Tinombala hidup-hidup, ya, hidup-hidup.
Jadi dengan tertangkapnya Basri, otomatis kekuatan terpenting.
Saya kira sudah sangat.
Sekali Santoso dan Basri. Tinggal Ali.